Perang antara Rusia dan Ukraina masih berlangsung seiring berjalannya waktu, eskalasi yang terjadi justru semakin tinggi.
Nah, beberapa wilayah di Ukraina diklaim telah dikuasai pasukan Rusia.
Di tengah kondisi yang masih tidak menentu, Presiden Joko Widodo justru melakukan kunjungan ke dua negara yang sedang berkonflik.
Nah, apa yang menjadi tujuan utamanya dan benarkah Indonesia akan menjadi juru damai dari perang Rusia-Ukraina?
Apa yang ditawarkan Indonesia untuk Ukraina dan Rusia?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi.
Presiden Indonesia Joko Widodo mengunjungi Ukraina pada Rabu 29 Juni 2000.
Dalam pertemuan bilateral Indonesia dan Ukraina di Istana Mariinsky, Kiev, Ukraina,
Presiden Jokowi menyatakan kunjungannya bersama delegasi terbatas ke Ukraina.
Merupakan manifestasi kepedulian Indonesia terhadap situasi di Ukraina.
Menurut Presiden Jokowi, walau situasi sulit, penyelesaian konflik secara damai dan semangat perdamaian tak boleh luntur.
Untuk itu, Presiden Jokowi menawarkan diri untuk membawa pesan dari Presiden Volodymyr Zelensky.
Untuk Presiden Rusia Vladimir Putin.
Rombongan Presiden Joko Widodo mengunjungi puing-puing kompleks apartemen Lipki di kota Irpin.
Presiden mengungkapkan kesedihannya setelah ia berkunjung.
Ia berharap agar perang bisa segera dihentikan.
Sangat menyedihkan sekali.
Banyak rumah-rumah yang rusak, kemudian juga infrastruktur yang rusak.
Dan kita harapkan tidak ada lagi kota-kota yang

banyak rumah rumah yang rusak

Setelah bertemu Presiden Zelensky, rombongan Presiden Jokowi melanjutkan kunjungannya ke Rusia.
Pada Kamis 30 Juni, Presiden Jokowi bertemu dengan Presiden Rusia Vladimir Putin.
Dalam pertemuan tersebut, Presiden Jokowi menyampaikan beberapa hal.
Mulai menyangkut penyelesaian damai Ukraina dan Rusia hingga pasokan pangan dan pupuk.

Dapat saya sampaikan bahwa Indonesia tidak memiliki kepentingan apa pun.
Kecuali ingin melihat perang dapat segera selesai dan rantai pasok pangan, pupuk, energi dapat segera diperbaiki.
Karena ini menyangkut kehidupan ratusan juta orang, bahkan miliaran manusia.
Meski titik damai masih sulit ditemukan, Presiden Putin memastikan.
Menjamin keamanan, ketersediaan, dan jalur pasokan bahan pangan ekspor dari Ukraina dan Rusia kepada dunia.
Khususnya negara berkembang yang terkena dampak ekonomi imbas perang kedua negara.
Presiden Indonesia Joko Widodo menjadi sorotan dunia.
Presiden Jokowi datang dan menemui Presiden Ukraina dan Presiden Rusia di tengah perang yang masih berkecamuk di wilayah itu.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi sudah mengkonfirmasi.
Misi yang dibawa adalah perdamaian untuk ke.
Sebelumnya Presiden Jokowi juga menemui beberapa pemimpin dunia yang tergabung dalam G7 di Eropa.
Dan untuk membahas langkah taktis Presiden Jokowi.
Saya sudah ditemani Prof. Evi Fitriani, Guru Besar Hubungan Internasional dari Universitas Indonesia.
Terima kasih telah hadir bersama kita di studio dan kita juga lakukan wawancara ini.
Tentu saja dengan menerapkan protokol kesehatan.
Ini penting ya, karena COVID masih ada di antara kita.
Prof Evi, ini sudah selesai sepertinya kunjungan Presiden Jokowi ke Rusia dan Ukraina.
Jauh sekali ya perjalanannya.
Luar biasa dan menurut saya ini sangat menarik.
Karena selama ini mungkin yang namanya kebijakan luar negeri atau foreign policy Indonesia.
Selama dua periode ini kurang terlalu menjadi perhatian lah istilahnya oleh pemerintahan Jokowi.
Tapi kali ini jauh-jauh langsung ke Ukraina bertemu dengan Presiden Zelensky.
Di sana dan juga bertemu dengan Putin di Rusia.
Nah, kalau dari kacamata internasional ya, karena terus terang saya tidak terlalu melihat di TV TV asing.
Mengenai kunjungan Presiden Jokowi ke kita lebih banyak menyorotnya lah.
Bagaimana kacamata dunia internasional melihat kunjungan seorang presiden Republik Indonesia?
Jauh-jauh datang ke dua negara yang sedang berkonflik itu.
Kalau dari media internasional.
Tampaknya sebagian perhatian terutama dari media Rusia dan media Ukraine ya, media Eropa lah.
Ada beberapa berita dan cukup menyoroti juga karena mereka melihat kok negara kelihatannya tidak berhubungan langsung.
Jauh-jauh kepala negara lagi level paling tinggi diplomat datang.
Dan satu-satunya kalau dari Asia selama ini ya.
Ya, selama ini yang bisa dibilang karena mungkin Asia jauh ya dari Eropa.
Namun saya pikir ini sebetulnya suatu yang sangat bisa dijelaskan karena pada dasarnya.
Isu-isu global itu langsung berdampak pada masalah lokal, ya kan?
Di Indonesia sendiri harga harga komoditas meningkat, energi meningkat, dan krisis ekonomi masih terasa.
Nah, itu dampaknya sebetulnya salah satunya karena selain karena efek dari pandemi yang berkepanjangan.
Dan recovery program yang belum terjadi adalah karena perang ini.
Perang ini membuat upaya memperbaiki ekonomi pasca COVID itu terhalang.
Jadi lebih untuk itu manfaatnya bagi kita di Indonesia.
Concern ekonomi terutama terhadap harga harga pangan yang semakin meningkat akibat konflik di Ukraina ini.
Jadi isu global, regional di Eropa yang berdampak pada global dan langsung berdampak juga pada kita pada level lokal.
Itu salah satu yang mendorong.
Tapi saya pikir ada beberapa kepentingan Indonesia ya untuk melakukan yang paling immediate, yang paling dekat.
Ya itu sebetulnya berdampak langsung pada masyarakat yang memang membutuhkan suatu solusi.
Dan selama ini kita mengharapkan siapa memberikan solusi itu.
Karena international cooperation itu sangat didominasi oleh negara negara besar.
G7 yang jelas-jelas malah membuat perang berkepanjangannya.
Ada orang yang datang.
Jadi menurut Prof ini sudah pentinglah kehadiran Jokowi ke dua negara ini, bertemu langsung dengan Presiden Ukraina dan ketemu dengan Presiden Putin ini penting.
Saya pikir ini satu yang langkah yang penting.
Menurut saya sih terus terang ini suatu strategi luar negeri yang cukup cerdas ya.
Inovatif juga gitu ya.
Ini kira-kira idenya dari mana ya?
Dari Kemenlu sendiri atau mungkin ide dari presiden sendiri atau bagaimana?
Karena ya kalau mungkin kalau saya melihat ini kita ada momentum G20 juga.
Jadi memastikanlah undangannya juga sampai lah mungkin.
Karena di situ juga Presiden Jokowi kan sempat ke negara-negara berkunjung ke G7 ya.
G7 yang nanti tentu saja diharapkan akan hadir di G20 ini.
Tapi ini sesuatu yang.
Bagaimana dilihat di pemerintahan Jokowi?
Ini sesuatu yang memang asal dari keinginan presiden sendiri.
Bisa jadi salah satu ya.
Karena kalau lihat dari selama ini beliau kan selalu ingin menyelesaikan masalah langsung pada sumbernya ya.
Kalau blusukan dan sebagainya.
Ini sebetulnya termasuk blusukan juga, tapi blusukan global internasional ini.
Sukanya jauh ya.
Sumber masalah ya kan.
Jadi sebetulnya kalau lihat dari polanya sih.
Mungkin beliau ada.
Saya kira juga teman-teman di pemerintahan, entah di kantor presiden, entah di Kemlu, entah di teman-teman di Sherpa G20 gitu ya.
Yang memang mungkin menggodok ide ini gitu.
Karena penting sekali kita juga mengamankan G20 summit itu.
Karena bukan cuma sekedar itu image Indonesia supaya bagus sebagai presiden G20.
Tapi juga banyak sekali agenda agenda penting.
Kerjasama ekonomi, kerjasama kesehatan di dalam G20 yang harus kita amankan.
Yang kalau terjadi terus pertentangan.
Antara G7 dengan Rusia ini bisa tersandera ya.
Jadi saya pikir mendatangi G7 lalu mendatangi kedua pihak yang bertikai.
Jadi paling tidak mengingatkan kembali.
Halo, kalian mungkin sibuk di sana dan atensinya agak terdistraksi karena adanya konflik Rusia Ukraina ini.
Dan juga mungkin istilahnya G20 akan agak sedikit dilupakan.
Jadi ada misi untuk itunya juga ya.
Ini kembali dari mata Ukraina lah.
Dan juga nanti dari mata Putin itu sendiri.
Kehadiran Indonesia pasti memberikan moral support ya.
Tapi secara praktis, apa yang ditawarkan oleh Indonesia yang memang bisa betul betul diterapkan selain dukungan moral dan juga kehadiran presiden dari Asia ini?
Dalam proses peace building, biasanya yang penting adalah tiga mediator yang trustable.
Yang dapat dipercaya.
Nah, Indonesia sudah mewakili itu kan.
Indonesia tidak berpihak pada salah satu kubu.
Jadi kita dianggap suatu yang bisa diterima, mediator yang bisa diterima Rusia maupun Ukraine.
Jadi dari sisi aktor kita sudah.
Yang kedua dari sisi output.
Kita harus menghasilkan output yang kira-kira bisa diterima oleh kedua belah pihak.
Karena rencana perdamaian biasanya tidak akan pernah tercapai bila salah satu pihak merasa nanti solusinya akan merugikan dia.
Nah, itulah saya pikir pentingnya Indonesia, Presiden Jokowi bertemu dulu dengan kelompok G7, Zelensky.
Lalu ketemu Putin.
Karena di situ kan sebetulnya ada proses komunikasi ya.
Komunikasi yang dibawa, message yang dibawa oleh presiden kepada yang ujungnya nanti adalah Putin.
Nah, kalau Putin merasa solusi yang ditawarkan atau Indonesia itu akan merugikan dia, tidak akan.
Tapi persisnya apa yang ditawarkan?
Kan tadi kita bicara mengenai ini isu pangan ya.
Perang di Ukraina ini telah meningkatkan harga-harga pangan.
Khususnya gandum dan lain sebagainya.
Dan ini sangat berdampak terhadap perekonomian dan juga harga pangan di seluruh dunia, termasuk di Indonesia.
Dari situ apa yang bisa diterapkan secara konkret untuk memastikan bahwa ini bisa dibantu lah untuk dikendalikan?
Bahwa harga harga ini bisa dipulihkan kembali.
Yang kita bisa tawarkan adalah opsi untuk keluar dari perang.
Karena sebetulnya Putin itu tidak punya exit strategy.
Jadi dia sudah pada sampai titik ketika perang berlarut-larut yang.
Kalaupun perang dilanjutkan, dia tidak akan menghasilkan apa-apa.
Jadi cuma kalau untuk berhenti pada saat itu secara strategik dia pasti.
Exit strategy ini menurut saya tidak dimiliki karena dia tidak.
Dari awal mungkin karena dia pikir dia akan memenangi perang ini kan.
Yang namanya sebetulnya kalau dia
Anggap hanya akan berlangsung mungkin beberapa hari, beberapa minggu, sekarang 4 bulan kemudian.
Masih belum ada titik akhirnya dari perang ini.
Jadi exit strategy yang kita bisa tawarkan apa persis?
Momentum dia untuk stop.
Jadi momentumnya untuk stop dengan mengatakan bahwa.
You have to stop karena sekarang seluruh dunia sudah akan mengapresiasi bila dia berhenti.
Nah gitu loh.
Jadi itu yang kita tawarkan.
Kita tidak akan mengekskludkan Rusia itu saya bilang tadi.
Solusinya harus solusi yang tidak merugikan atau tidak membuat posisi Putin kehilangan muka.
Tapi kan sebenarnya dia Rusia yang sebenarnya Putin yang memulai perang ini.
Dia yang memulai, tapi penyebabnya juga dari sisi sebelahnya.
Jadi kita harus melihat both side lah.
Ya, both side-nya ini yang harus kita lihat nih bagaimana sebenarnya nanti perang dari Rusia Ukraina ini akan berlangsung.
Dan apakah kira-kira, karena saya waktu itu sempat mewawancara baik dari kedutaan Rusia dan juga Ukraina.
Sama-sama sangat yakin bahwa mereka akan memenangi perang dan dalam waktu yang singkat.
Itu sudah lebih dari satu bulan yang lalu.
Prof, kita istirahat sebentar, tapi kita lanjutkan diskusi ini sangat menarik.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Profesor Evi Fitriani.
Guru Besar Hubungan Internasional Universitas Indonesia.
Kita membahas langkah taktis Presiden Jokowi dalam kunjungannya baru-baru ini ke Ukraina dan Rusia.
Bertemu dengan dua presiden yang saat ini sedang bertikai ya.
Presiden Zelensky dan juga Presiden Putin.
Dan tadi sudah disebutkan mungkin salah satu dari kenapa tujuannya itu adalah ya untuk pertama misi tadi perdamaian itu.
Sehingga kalau bisa kedua belah pihak segera menghentikan ya perang ini.
Karena ada dari segi ekonominya tentu saja Indonesia juga terdampak.
Harga harga pangan di dunia juga naik karena ada blokade.
Dan juga ada kesulitan lah bagi Rusia dan Ukraina juga untuk mengekspor pangannya, khususnya gandumnya.
Dan Indonesia kan juga salah satu yang kita mengkonsumsi cukup besar ya dalam hal itu.
Jadi pertama untuk yang blokade pangan ini.
Kira kira apa yang bisa ditawarkan?
kira kira apa yang bisa ditawarkan agar ada kekuatan
Ada kelancaran dari perdagangan atau ekspor gandum maupun yang dari Ukraina dan maupun dari Rusia.
Seperti fertilizer dan juga kebutuhan pangan dan pokok yang lainnya.
Yang bisa dijadikan sesuatu yang bisa diterapkan.
Sehingga bisa menurunkan harga pangan.
Perang ini kan memutus atau mengganggu rantai pasok tadi ya, komoditas yang Mbak Desi.
Jadi yang harus dilakukan ya stop, stop the war, perang yang harus diberhentikan.
Saya pikir itu misi yang dibawa oleh Presiden Jokowi.
Terutama kan perang ini kan karena serangan Rusia.
Jadi yang berarti harus memang di approach adalah Rusia, Putin.
Dan Rusia kira kira cukup yakin mendengarkan Presiden Jokowi?
Saya pikir ini momentum bagi Rusia bila ia ingin menyelamatkan muka sekarang.
Putin bisa mengatakan, oke, kalau Amerika atau negara G7 yang meminta saya untuk stop, pasti tidak.
Karena mereka ini semua bagian dari NATO misalnya, mereka semua musuh kita.
Tapi Indonesia bukan musuh. Jadi mungkin ada karena keikatan historis ini ya.
Waktu zaman Indonesia masih merdeka, waktu itu masih Uni Soviet, baik Rusia dan Ukraina kan teman dari Indonesia ya.
Prof Evi? Sampai sekarang mungkin ini kan masih relevan bagi Rusia.
Indonesia punya hubungan historik yang kuat dengan negara negara Eropa Timur.
Masa Khrushchev dengan Presiden Soekarno itu sudah ada dalam sejarah kita.
Jadi kita sebetulnya punya nama di mereka. Jadi kita tuh aktor yang sebetulnya bisa lebih diterima oleh mereka bila kita mewakili, kita berkata.
Namun selain itu Indonesia juga kan mewakili banyak negara di dunia.
Kita jelas jelas tidak akan mewakili negara negara yang memang anti Rusia seperti G7 dan NATO.
Mewakili juga masyarakat lain yang berdampak.
Kita secara historis kan non blok kan, kita non aligned movement ini dan tidak berpihak.
Tidak berpihak sejak dulu dan kita mewakili masukan yang lebih besar dari cuma sekedar 7 negara besar yang memang memusuhi Rusia gitu.
Jadi hopefully kita lebih bisa diterima.
Dan kenyataan bahwa Presiden Putin mau menerima dalam kondisi itu suatu sebetulnya simbol kan.
Jadi kita tawarkan sebetulnya simbolis, secara simbolik juga sih.
Indonesia nggak akan bisa menyelesaikan masa perang ini, tidak akan bisa.
Tapi at least kita bisa minta kedua belah pihak untuk berhenti dulu.
Supaya rantai pasok logistik bisa kembali normal.
Dan membuka dialog.
Nah, dialog ini yang harusnya mereka bisa jalankan gitu loh.
Dan dialog ini yang menurut saya sih, yang kesempatan berdialog ini yang ditawarkan Presiden Jokowi.
Dengan membawa pesan ya.
Tapi kalau kita lihat kan dari pihaknya Ukraina juga mereka kan ya tidak memerlukan dialog.
Mereka membutuhkan ya support dari segi logistik, dari segi weapon, dari segi yang lain-lain.
Supaya bisa mengalahkan pasukan Rusia itu sendiri.
Sementara dari Rusia juga mungkin tidak memerlukan bantuan moral atau untuk perdamaian.
Kita kan melihat perang ini kan bukan cuma sekedar perang.
Tapi ini adalah perasaan fear, ketakutan antara Rusia dan Ukraine.
Ukraine takut pada Rusia karena itu dia mencari bantuan ke NATO.
Sementara akibat dia mencari bantuan ke NATO, Rusia menjadi takut.
Jadi yang harus dibangun adalah justru komunikasi di antara mereka.
Kalau suplai senjata yang selama ini dilakukan oleh NATO itu cuma sekedar supaya Ukraine bisa bertahan.
Ini balik ke mengenai Rusia dan Ukraina ini.
Karena sudah berlarut-larut, berlangsung panjang karena justru dialog itu tidak jalan, Profesor Evi.
Dan kita lihat di sini ada pihak-pihak yang istilahnya ikut mengkompor-kompori.
Seperti misalnya Amerika Serikat dan juga NATO itu sendiri.
Jadi mungkin kuncinya itu justru dari pihak pihak mereka itu sendiri.
Bagaimana Pak Jokowi sempat bertemu dengan G7.
Ini kira kira efektif atau tidak?
Bagaimana G7 sendiri, khususnya Amerika Serikat, melihat kehadiran Presiden Jokowi baik di Kiev tapi juga di Moskow?
Saya pikir sebetulnya mungkin NATO G7 tidak mengira.
akan ada move dari Indonesia seperti itu.
Saya pikir mereka tidak mengira.
Jadi bagi mereka ini di luar hitung hitungannya mereka.
Itu yang pertama.
Mereka tidak tahu bahwa akan ada kunjungan ini.
Mungkin mereka tahu, tapi tidak menyangka gitu Indonesia akan mengambil langkah ini.
Tiba-tiba mau ada kunjungannya.
Karena selama ini dunia itu seperti terkunci.
Seperti tersandera oleh kepentingan NATO dan Rusia.
Tengah-tengah Ukraine yang menjadi korban.
Seakan-akan tidak ada jalan keluar.
Ini kan dari panjangan dari perang dingin yang sebenarnya kan belum berhasil sampai sekarang ini.
Proxy war sebetulnya.
Karena pihak Barat, NATO yang sebetulnya belum rela dalam tanda kutip bahwa power mereka itu sudah tidak dominan lagi di dunia.
Ini sebetulnya bagian dari power shifting.
Yang bisa kita tawarkan adalah kesempatan dialog itu bahwa solusi itu tidak harus melalui perang.
Saja kalau ditanya mereka.
Mungkin mereka nggak suka ya.
Mungkin bagi mereka.
Mereka ingin kita perang ini.
Setahu saya mereka tuh ingin Indonesia mengambil posisi.
Tapi posisinya itu berpihak kepada pro Ukraine.
Dan ini yang menurut saya pasti juga diminta oleh Presiden Zelensky.
Bahwa Indonesia mendukung usaha Ukraine kan.
Mereka melihatnya ini sebagai penjajahan.
Dan Indonesia sebagai negara yang pernah dijajah menjadi bagian koloni.
Kalau tidak salah.
Ukraine selalu merasa bahwa dirinya itu adalah koloni.
Yang berkepanjangan dari Rusia.
Sehingga mungkin agak beda perspektif di sini saya lihat ya, Prof.
Yang ditawarkan oleh Indonesia ke Ukraine.
Tapi kita bisa menawarkan pada mereka bahwa kita adalah sama-sama negara yang tidak mau terlibat dalam perang negara besar.
Supaya kita tidak menjadi pelanduk yang mati di tengah-tengah negara besar.
Itu yang saya pikir bisa di convince oleh Indonesia kepada Zelensky.
Bahwa kita sebaiknya tidak menjadi.
Bagian dari perang itu.
Karena itu ini juga teman-teman di Asia.
Di Asia kok ini sampai terjadi.
Ini akan parah juga.
Jadi kalau dua gajah bertarung yang semut-semut ya.
Maka kita ini jangan berpihak.
Yang paling udah benar tuh ASEAN dan Indonesia jangan berpihak kepada negara-negara besar.
Karena kita akan menjadi korban seperti ini gitu.
Jadi sebetulnya Ukraine membutuhkan solusi itu.
Karena Ukraine kelihatannya mungkin karena di pinggir dekat Rusia ya.
Kalau saya lihat justru Ukraine ingin memposisikan dirinya jadi temannya gajah yang satunya.
Tidak mau mati kelindes, tapi mau merupakan jadi bagian gajah itu.
Sehingga dia justru ingin menjadi bagian dari NATO.
Ini sebetulnya Ukraine agak ada dilema juga.
Karena Ukraine itu sebetulnya pemerintah sebelumnya, presiden sebelumnya, Yanukovych itu adalah pro Rusia.
Ya, karena ada ya memang juga karena ditempatkan oleh Putin juga di situ.
Jadi ini saya lihat ini.
Masalahnya itu sangat sangat pelik.
Makanya sampai sekarang ini akan menurut saya nggak optimis ya.
Sebelum ada summit G20 nanti bulan November di Bali, bahwa perang di Ukraina ini akan selesai.
Saya nggak optimistis karena melihat perjalanan seperti ini.
Justru perjalanan ini mungkin bisa mencari jalan ke sana.
Begini, kita tidak akan bisa menyelesaikan perselisihan mereka.
Tapi paling nggak kita perang selesai itu possible.
Sebetulnya saya nggak tahu Presiden Jokowi mengatakan ini apa tidak kepada Putin.
Tapi selama ini kan Putin di exclude.
Diisolasi, diberi sanksi, lalu di.
Karena ulahnya Putin juga. Ada.
Presiden Jokowi bisa mengatakan pada Putin dan dalam kondisi itu Anda mau hadir ke G7.
Bayangkan saya sebagai tuan rumah bagaimana gitu kan.
Bagaimana saya sebagai tuan rumah.
Jadi Presiden Jokowi bisa mengatakan pada Putin kalau mau datang berhenti perang.
Mungkin menarik.
Ya, karena.
Kalau menurut saya ini mungkin salah satu kenapa kunjungan ini dilakukan adalah ya untuk mengantarkan undangan ke G20 ini.
Supaya kita pesta G20 di Indonesia ini akan berhasil dan tidak inilah.
Karena ini sesuatu momentum juga bagi Indonesia untuk menunjukkan dirinya bagaimana memposisikan diri kita di kancah dunia internasional.
Kita istirahat sebentar.
Prof Evi, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kita membahas mengenai kunjungan Presiden Jokowi baru-baru ini.
Ini ke Ukraina dan ke Rusia dan juga kaitannya dengan presidensi Indonesia di G20 tahun ini.
Prof, ini sebenarnya kan merupakan tadi momentum dan tiba-tiba ada setelah kita sebenarnya kan bukan.
Giliran kita ya, giliran kita tahun depan harusnya giliran India, tapi kita terima G20 ini dan sudah.
Dari akhir tahun 2021 kan, bulan November ya, kita handovernya ya, tapi tiba-tiba bulan Februari.
Ada perang penyerangan Rusia ke Ukraina dan seolah-olah ini semua bubar lah perhatian itu.
Semua difokuskan ke bagaimana negara-negara maju ini, negara G20, khususnya negara G7 yang
Membentuk G20 ini seolah-olah energinya sekarang lebih fokus ke Ukraina. Nah, dampaknya ke
G20 ini. Ini kan undangan sekarang ya Putin bagian dari G20. Ukraina bukan, tapi undangan.
Juga diberikan kepada presidennya. Nah, kalau dua-duanya datang atau kalau hanya satu yang
Datang atau dua-duanya tidak datang, atau ini bagaimana nih skenario nya bagi presidensi?
G20 di Indonesia. Misalnya, perang masih belum berakhir.
dua rusia ya iya jadi g dua puluh itu kan termasuk dua rusia ya iya jadi g dua puluh itu kan termasuk dua rusia ya
Jadi kalau Rusia adalah anggota asli dari G20. Ya, dan otomatis pasti diundang.
Diundang. Sementara sebagai presiden tuan rumah biasanya suatu negara itu.
Berhak mengundang negara-negara tambahan. Nah, salah satu yang sekarang diundang adalah Ukraine.
Padahal kita tadinya nggak niat, tapi karena kasus ini kita undang Ukraine. Saya pikir itu.
Suatu langkah kompromi yang dilakukan Indonesia, yang ditawarkan Indonesia kepada kedua belah pihak.
Supaya tidak menyandera G20, supaya G20 bisa hadir. Karena itu ya.
Sekali lagi kita harus berkompromi dengan keadaan karena kita tidak mau G20 menjadi ajang.
Digunakan oleh G7 untuk menghukum Rusia. Karena agenda-agenda kerjasama dalam G20 baik dalam
Finance Track maupun Sherpa Track itu luar biasa. agenda Global. Iya, banyak. Ya. Dan ada di situ ada kaitannya dengan kesehatan.
Ada teknologi, ada ekonomi, ada climate issues dan lain sebagainya. Itu banyak jauh lebih penting. Tapi kelihatannya justru agenda Rusia dan.
Menghukum Rusia ini merupakan sekarang bagian inti dari G20 itu sendiri. Contohnya, kalau misalnya.
Presiden Putin datang dan Zelensky tidak datang, itu pasti kita juga akan di boykot oleh misalnya Amerika Serikat.
Belum tentu, Mbak, karena kan kita sudah Atau paling tidak mereka walk out, ini kan yang sudah mereka lakukan selama ini.
Ya, saya barusan ya, tapi saya belum boleh kasih tahu. Ada strategi untuk membuat mereka tidak bagaimana?
Apa? Kayaknya saya belum bisa ngomong karena nanti saya bisa dimarahi oleh teman-teman di Sherpa. Tapi artinya sebagai tuan rumah.
Akhirnya Indonesia harus kreatif dan inovatif ya, menciptakan apa forum dan program pertemuan yang.
Sedemikian rupa sehingga semua pihak nyaman. Nah, dari teman-teman yang terlibat di G20 selama ini saya tanya.
Bagaimana sebetulnya mereka kalau di sidang-sidang di working groups dan di engagement groups. Ternyata.
Dialog tetap berjalan. Ya, kan ada agenda-agendanya itu ya. Itu pasti berjalan, tapi di tingkat ini kan KTT-nya yang.
Biasanya itu menjadi sesuatu momentumnya. Nah, misalnya kalau ada di situ hadir Presiden Putin.
Misalnya perang sudah berakhir, itu Biden menurut saya pasti dia tidak akan mau foto op dengan.
Seorang yang dianggap sudah menjadi kriminal lah istilahnya, karena Zelensky akan mengajukan Putin kepada.
Sebagai war crime.
Ya, itu mungkin salah satu yang harus diantisipasi Indonesia.
KTT-nya justru kan yang kita lihat kalau dalam pertemuan seperti ini.
Ya, salah satu KTT-nya pemuncak karena dia puncak ya simbolnya ya.
Tapi kerjasama di belakangnya itu sebetulnya sudah berproses.
Dan selama ini prosesnya kata teman-teman sih berjalan gitu ya.
Walaupun memang sebagai chair kadang-kadang harus hati-hati misalnya.
Kalau Rusia ngomong di awal, yang lain ngomong belakang.
Jadi jangan tengah-tengah mereka.
Karena atau negara-negara G7 duluan, Rusia terakhir.
Supaya nggak ketemu di tengah gitu. Kalau
Jadi memang harus kreatif chairnya.
Dan nanti kalau dalam summit, saya pikir summit pasti bulan November ya.
Masih 3 bulan lagi.
Tapi kalau seperti ini, saya tidak yakin kalau perang akan berakhir pada dalam 3-4 bulan ke depan.
Kecuali ada hal-hal yang ya itu.
Kunjungan Presiden Jokowi sangat efektif sehingga kedua presiden merasa kita perlu damai?
Ini salah satu momentum di mana semua pihak bisa menyelamatkan mukanya.
Ini tawaran dari Indonesia supaya semua pihak bisa memberhentikan perang.
Berhenti dulu deh perang, lalu mencari solusi dan membuka jalur dialog.
Itu dulu aja sampai bulan November.
Dan saya pikir ini momentum.
Kalau mereka nggak mau ya nggak bisa.
Nah, makanya saya pikir salah satu yang tadi yang harus dikatakan Presiden Jokowi pada Presiden Putin itu.
Kalau memang Anda sangat ingin datang dan kami juga sangat ingin Anda datang, ya Anda berhenti perang.
Tapi sebenarnya diharapkan.
Tidak datang dong kalau begitu. Karena.
Kita mengharapkan mereka datang kok.
Kita mengharapkan Putin datang.
Kita insist Putin datang.
Karena kita melihat juga it's not fair gitu loh.
Karena kalau lihat sumber-sumber perang, itu kan sebetulnya salah satu yang men-trigger perang kan negara-negara besar.
Coba perang ini siapa yang paling diuntungkan dari perang ini?
Rusia, Ukraine hancur karena perang ini.
Rusia rusak namanya.
Sumber ekonominya juga rusak.
Dan penduduknya juga tertekan.
Yang diuntungkan siapa?
Negara-negara barat yang punya industri senjata.
Ya, Amerika Serikat yang paling besar.
Yang diuntungkan mereka sebetulnya.
Tapi kembali lagi ke G20 ini.
Karena ya di mana mana, Prof Evi, kan kita tahu.
Kalau summit apa ya memang summit.
Kalau meeting meeting yang levelnya itu mungkin lebih ke birokrasinya lah dialog.
Karena inilah simbolis dari keberhasilan suatu event itu.
Kita lihat Indonesia itu sudah beberapa kali melakukan summit dan selalu berhasil non aligned movement.
Ya, KTT APEC.
Tapi ini G20 ini menurut saya kalau misalnya sampai negara Amerika Serikat gitu.
Atau negara Eropa yang semuanya mendukung Ukraina tiba tiba merasa.
Kita kembali lagi ke tujuan G20.
Diundang gitu.
Dan mereka nggak mau duduk bersama di satu meja.
Tujuan mendirikan G20 2008 adalah justru membantu G7.
Dan mereka tidak bisa melakukannya tanpa bantuan negara emerging forces.
Itu tujuan G20.
Jadi kalau sekarang negara G7 tadi tidak mau hadir, itu akan kembali ke mereka.
Mereka sadar bahwa yang akan rugi mereka sendiri.
Karena mereka yang mendirikan G20 untuk membantu mereka.
Kalau sekarang mereka sampai tidak ada kan mereka berarti.
Kredibilitas G20 sendiri bisa.
dan mereka sendiri yang menghancurkan g dua puluh
G20 kan. Nah, kalau kita lihat dalam pertemuan G7 kemarin.
Bukannya mereka sudah sepakat akan hadir.
Udah ada komitmen itu.
Itu kan waktu Presiden Jokowi datang mengundang, mereka bilang mereka sepakat akan hadir.
Itu yang saya baca di media-media.
Jadi saya pikir itu suatu semacam apa ya, trust building yang sudah dibangun Indonesia ya.
Semoga semuanya hadir, semoga semuanya baik-baik saja.
Kalau presiden Ukrainanya juga hadir, kita bisa menjadi one big happy family.
Tadi memang nanti meeting settingnya harus hati-hati sekali itu pasti. Agak nggak terlalu optimistis.
Kalau ada kan awkward nanti kalau enggak. Ya, ini kita lihat
Mereka kan mengharapkan sebenarnya kedua belah pihak ini kan perang ini betul betul akan berakhir dengan cepat.
Bahkan dalam waktu mingguan ini kalau drag on terus menerus dengan casualty atau jumlah korban dan jumlah.
Kerusakan lebih banyak lagi.
Ini kan tidak bagus untuk semuanya.
Dalam hal ini, melihat G7 sendiri, approach mereka kepada Ukraine yang betul-betul fokus untuk membantu Ukraine.
Tapi pada waktu yang sama saya lihat bantuannya itu tidak terlalu efektif untuk membuat Ukraine bisa mengalahkan Rusia.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Nah, itu yang saya katakan tadi, Ukraine ini cuma menjadi bidak kalau dalam catur ya.
Sebetulnya yang berperang itu.
Antara Ukraine, eh sorry, Rusia dengan NATO, dengan negara-negara Amerika dan sekutu-sekutunya di Eropa.
Jadi saya pikir Ukraine itu menjadi semacam.

Iya, pion, pion bidak.
Jadi kalaupun dibantu itu dibantu sebisanya mereka.
Dan coba perhatikan bantuannya.
Bantuannya pasti dalam bentuk sekian miliar US dollar, tapi dalam bentuk senjata.
Senjatanya dibuat di mana?
Nah, mereka jadi sebetulnya membantu senjata.
Siapa yang harus mengoperasikan senjata? Ya.
Jadi kalau yang mati ya.
Orang Ukraine yang mati.
Dan saya pikir kalau Ukraine ya dalam tanda kutip ya sadar, mereka harusnya berhenti menjadi bidak seperti ini.
Karena mereka sendiri rugi gitu loh.
Dan saya pikir ini salah satu Western.
Menurut saya suatu tindakan yang tidak etis kok menurut saya dari negara negara barat.
Ya. Kalau selama ini mengatakan tidak etis.
Tapi Ukraine ya setelah Uni Soviet bubar ya mereka kan menjadi negara yang bebas.
Seperti Indonesia juga.
Negara yang bebas kan berhak dong dengan kebebasannya dan tidak ingin dijajah kembali.
Jadi mereka juga memiliki alasan yang baik untuk menjaga kebebasan dirinya.
Kalau kita masuk ke dalam
Macam upaya.
Kalau kita masuk ke dalam sejarah Ukraina, bagian-bagian negara Ukraina.
Ada sebagian wilayah Ukraine bagian timur itu yang sebetulnya diduduki oleh diaspora Rusia.
Yang itu sebetulnya yang ingin dibebaskan Putin kan.
Kalau bicara dengan pihak Ukraine pasti tidak seperti itu.
Mereka merasa bahwa dirinya itu dari dulunya memang dijajah oleh Rusia.
Dan ini ya di situlah kita juga harus memahami.
Kita sebagai negara yang pernah dijajah.
Siapa sih yang mau dijajah dan apalagi dihancurkan negaranya.
Prof, ini menarik sekali diskusinya.
Kita masih ada beberapa segmen lagi.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Profesor Evi Fitriani, Guru Besar Hubungan Internasional Universitas Indonesia.
Kita membahas mengenai perang yang masih berkelanjutan di Ukraina.
Dan juga lawatan Presiden Jokowi baru-baru ini.
Dengan misi perdamaian dan kita harapkan juga cukup efektif ya.
Untuk menyadarkan kedua belah pihak bahwa war is not the answer.
Perang harus segera dihentikan karena tentu saja merugikan diri sendiri.
Menghilangkan nyawa dan juga merusak seluruh tatanan global.
Dan Indonesia juga merasa terdampak ya.
Karena harga pangan juga semakin meningkat.
Dan juga Indonesia sebagai presidensi G dua puluh.
Tentu menginginkan semuanya duduk bersama di Indonesia.
Negara negara yang tergabung dalam G20.
Termasuk Rusia itu sendiri.
Untuk mendiskusikan sebenarnya masalah yang jauh lebih penting.
Masalah global seperti climate issues.
Ada masalah seperti ya kesehatan, pandemi, energi.
Dan juga yang ekonomi dan lain sebagainya, trade.
Tapi tadi Profesor Evi menarik sekali bahwa sebenarnya perang ini adalah perang proksi antara Rusia dan negara-negara yang tergabung di bawah NATO.
Nah, kalau kita ingat waktu zaman Perang Dingin.
Dulu kan ada dua fakta pertahanan.
Yang di situ ada Amerika Serikat dan negara-negara Eropa.
Dan di timur Eropa itu ada yang namanya Warsaw Pact.
Uni Soviet dan juga satelit satelitnya negara negara Eropa Timur.
Ketika Uni Soviet bubar, Warsaw Pact juga ikut bubar.
Negara negara ini semua menjadi negara demokrasi dan bebas.
Tapi NATO masih ada.
Itu yang pertama.
Bukannya ikut bubar.
Kedua, dengan adanya situasi ini, negara negara yang selama ini cukup netral seperti Swedia, Finlandia, dan negara yang tidak bukan bagian dari NATO.
Sekarang ingin ikut.
Termasuk Ukraina itu sendiri.
Bagaimana analisanya ke depan kalau memang negara NATO terus terekspansi?
Kedua, posisi Indonesia yang dulu kita memang bagian dari negara negara non blok ini bagaimana?
Dan konstelasi dari global politik dunia ini akan seperti apa?
Sebetulnya ketika tahun 91.
James Baker, Menteri Luar Negeri Amerika, pernah memberikan janji kepada counterpartnya di Rusia bahwa
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh karena berakhirnya perang lima ratus setelah seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan berlin wall
Bahwa NATO tidak akan ekspansi kecuali dengan Jerman Timur.
Karena waktu itu Jerman Timur bereunifikasi ke Jerman Barat.
Udah, that's it.
Tidak akan ekspansif.
Supaya kelompok Pakta Warsawa dan terutama Rusia tidak merasa.
Dan sekarang janji itu yang sebetulnya tidak ditepati oleh NATO dan Amerika.
Dan itu yang membuat Rusia merasa dikepung.
Akhirnya bukan cuma Jerman Timur, tapi juga negara Visegrad country, yaitu Polandia, Hungaria, Cek.
Itu masuk jadi anggota NATO.
Dan sekarang bahkan Ukraine juga ingin masuk.
Nah, Rusia kan makin merasa tidak dihormati.
Sphere of influence-nya dikelilingi oleh musuh yang siap.
Menembakkan senjata pada dia.
Polandia itu sudah disenjatai senjata nuklir.
Karena itu Rusia sekarang mensenjatai Belarus juga dengan nuklir.
Nah, makanya saya takutkan sekali.
Akhirnya melebar ke mana-mana ini, bukan cuma di Ukraine saja.
Jadi sebetulnya ada insecurity feeling yang dirasakan Rusia.
Memang Rusia itu sejak dulu di zaman Tsar.
Itu sudah selalu merasa dikelilingi oleh negara negara dulu Jerman.
Austro Hungaria dan sebagainya, Prusia.
Iya, tapi justru karena yang dulu itu.
Rusia itulah yang bersifat ekspansionis.
Mereka yang justru menelan, memakan negara negara kecil yang di sekitarnya.
Nah, itu kan.
Nah, awalnya itu dari situ.
Ekspansionisme dari Uni Soviet itu sendiri yang dilihat.
Kalau saya lihat negara negara NATO ini.
Mereka tidak akan menyerang, tidak akan menjajah.
Tidak akan mengkoloni sebuah negara yang sifatnya sudah merdeka.
Itu kan agak sedikit berbeda kan, Prof Evi?
Nah, itu yang disebut security dilemma.
Rusia merasa dikelilingi.
Sementara negara negara yang di sekelilingnya merasa takut dengan Rusia yang besar.
Sebetulnya itu seperti dilema yang.
Kalau solusinya selama ini kalau kami kan ya dialog.
Siapa yang bisa berdialog?
Karena sekarang kedua pihak itu tidak ada poin mereka.
Di mana mereka bisa berdialog.
Ketika di abad ke-19 di Europe itu ada yang namanya Council of Europe.
Waktu itu Council of Europe itu dibentuk setelah perang Napoleon.
Dan itu survive Eropa sampai 100 tahun.
Akhirnya berakhir ketika Perang Dunia Satu.
Karena di situ lima negara besar itu melakukan dialog.
Tapi sekarang tidak ada. PBB saja bagaimana menurut Prof?
Apakah efektif untuk menyerukan ayo berdamai?
Jadi harus mereka yang bisa menyelesaikan itu.
Tapi Eropa sudah berpihak kepada Ukraine.
Jadi siapa kira-kira? Nah, itu makanya selain ya Indonesia, makanya di sini saya lihat ada momentumnya, tapi keefektif.
Efektivitas dari kehadiran Indonesia ini sendiri kan mungkin belum kita bisa lihat kan.
Tapi negara negara lain yang bisa menjadi penengah dalam hal ini.
ya enggak ada makanya saya bilang tadi
Kalau India bagaimana?
Ini kan kita kan dulu bagian dari gerakan non blok lah istilahnya yang tidak Saya nggak mau.
Mengatakan sesuatu yang menyinggung nanti.
Saya tidak merasa India mendapat trust cukup dari.
Negara-negara Eropa seperti mereka trust Indonesia.
Indonesia tuh dapat trust.
Indonesia lebih cocok dalam hal ini.
Kalau dari yang saya dengar dari teman-teman di Eropa maupun di negara lain ya.
Indonesia dianggap lebih kredibel, karena Indonesia dianggap lebih genuine, lebih tulus ketimbang.
Walaupun kita juga pasti punya kepentingan.
Tapi ketimpangan itu bagi mereka masih normal.
Dan kita tidak mewakili siapa pihak timur dan pihak barat.
Karena kita pernah punya pengalaman buruk juga kan dengan pihak barat ini.
Pihak barat ini.
Dan maupun pihak timur kita nggak mau berpihak.
Tapi kita tulus mengatakan kita mau berhenti karena itu merugikan kita dan merugikan dunia juga.
Bukan cuma Anda saja gitu.
Jadi saya pikir tadi tengah Mbak Desi bilang tidak ada yang bisa membuka dialog di Eropa.
Ya, tepat sekali karena pintu dialog itu sudah ditutup oleh NATO.
NATO sekarang agak keras.
Nah, Indonesia waktu itu kita.
Apa nggak di tanggapan.
Indonesia tidak ada sama sekali ya?
Kalau kita bicara mengenai NATO dalam konteks G7 ini, kita tidak bisa memberikan masukan misalnya mengenai kira-kira apa sih yang harus approach yang paling baik.
Kita bisa kan ketemu dengan presiden.
Tadi kita ketemu dengan Presiden Jerman atau Kanselir Jerman atau kita.
Itu seberapa sih suara Indonesia itu didengarkan di Eropa?
Yang semua itu hawkish ya saya lihat.
Itu sangat anti Rusia.
Kalau saya lihat kita nggak ada tempat juga buat mereka.
Kecuali kita memberikan, menawarkan sesuatu yang menguntungkan mereka.
Karena kita nggak mau menawarkan dengan mengatakan kita berpihak pada Anda.
Jadi saya rasa kalau untuk.
Yang menawarkan dirinya justru ke negara negara G7 ini.
Negara yang NATO ini, bukan ke Ukraina dan Rusia yang tidak.
Menurut saya mereka tidak punya.
Tidak bisa menghentikan perang itu sedemikian rupa.
Dukungan itu kan yang harus dikurangi.
Saya pikir G7 itu.
Itulah tujuannya Presiden Jokowi datang ke G7 kan.
Itu saya pikir salah satu tujuannya.
Bahwa meng-convince mereka bahwa ini adalah kepentingan bersama kita.
Karena G7 kan salah satu dibentuk untuk menstabilkan dunia pasca krisis.
Nah, ini makin krisis, bukan menstabilkan.
Kan kita bilang kayak gitu sama mereka.
Jadi kalau mau.
Kira-kira didengarkan nggak ya?
Kalau kita buka buka buka dengan mereka.
Saya pikir mereka akan dengar juga gitu.
Karena G7 itu kan negara eksklusif.
Negara kaya eksklusif yang kalau setiap ketemu yang membicarakan kepentingan mereka.
They have to know.
Ada insight lain di dunia ini yang bukan G7 yang mewakili banyak sekali masyarakat di dunia.
Nah, ini penting sekali.
Karena ya tadi Profesor Evi betul sekali ya.
Seolah olah nih dunia ini hanya revolve negara negara yang kaya.
Berpengaruh ya memang mereka yang.
Mereka punya teknologi.
Mereka punya defense atau kekuatan, resources.
Mereka juga punya semua kekayaan dan lain sebagainya.
Kita masih ada satu segmen lagi, Prof Evie.
Tapi kira kira bagaimana ini ke depannya.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar masih akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar di studio.
Saya bersama Profesor Evi Fitriani.
Guru Besar Hubungan Internasional Universitas Indonesia.
Kita membahas kunjungan Presiden Jokowi baru-baru ini ke Ukraina dan juga ke Rusia.
Dua negara yang sekarang terlibat dalam peperangan yang kita harapkan juga bisa segera selesai.
Dan misinya tentu saja untuk perdamaian.
Karena ya sangat sangat penting dampaknya dari peperangan itu ternyata telah membawa banyak sekali ya masalah.
Salah satu termasuk dari segi ekonomi.
Harga harga pangan dunia juga semakin meningkat.
Dan tentu saja ini mempengaruhi ya pertumbuhan kita semua.
Prof Evi, tadi kita sudah melihat Presiden Jokowi berkunjung ke Ukraina.
Bahwa misi perdamaian.
Ayo berhenti perang.
Ke Rusia dengan Putin.
ayo berhenti perang
Ayo berhenti perang.
Tapi kalau saya lihat begini, kalau ke Ukraina ayo berhenti perang.
Pasti Ukraina mengatakan loh yang mulai Rusia.
Kasih tahu sama Rusia dong suruh berhenti.
Ketika ke Rusia, ayo berhenti perang loh.
Itu kan salahnya negara negara NATO.
Jadi kuncinya itu harus ada dialog juga dengan negara-negara yang selama ini yang mendukung.
Mengipas kipasi dan memberikan support kepada konflik ini sehingga menjadi terjadi eskalasi.
Nah, ini momentum G20 ini harusnya kan Indonesia bisa menempatkan diri menjadi penengah.
Berbicara kepada negara negara G7, G7 ini yang merupakan negara inti dari G20.
Kita harapkan semuanya bisa hadir ya.
Bagaimana betul-betul memanfaatkan momentum ini sehingga suara Indonesia, kehadiran Indonesia dan kepemimpinan Indonesia itu betul-betul terasa?
Sampai ya menjadi sesuatu tonggakan bersejarah lah.
Kita harus meyakinkan dan mengingatkan lagi kepada G7 bahwa G20 itu dulu didirikan juga untuk mereka.
Dan mereka yang mendirikan G20 itu untuk membantu mereka keluar dari krisis tahun 2008.
Jadi sebetulnya kalau sekarang mereka menggunakan G20 untuk menghukum Rusia, yang rugi bukan cuma seluruh dunia, tapi juga G7 akan berdampak juga.
Krisis ekonomi yang dialami mereka juga akan.
Jadi saya pikir momentum Presiden Jokowi mendatangi G7 Summit sebelum mendatangi dua pihak yang bertikai itu sudah kesempatan yang sangat bagus gitu.
Memang kan tadi tujuannya kan ke G7 ini ya.
Jadi sekaligus memberikan undangan dan meng-convince mereka untuk datang.
Dan kalau yang saya baca dari media, mereka sudah pledge akan datang.
They will come.
Jadi itu menurut saya suatu janji yang mungkin cukup baik karena itu political will kan berarti.
Dan kita harapkan dari highest leadersnya itu juga datang.
Kalau tidak ini kan semacam penggembosan lah dari acara G20 itu sendiri kan, Prof Evi.
Dan ini sesuatu yang sayang kalau saya melihat.
Ya, itu merugikan Indonesia, tapi merugikan G7 juga ujung-ujungnya.
Tapi ini kan momentum diplomasi yang harus kita maximize ya.
Tadi ada yang menarik yang Profesi sebutkan, kenapa kita juga tidak melihat dari yang pihak yang bukan di bawah NATO.
Atau bukan.
Di bawah yang barat inilah.
China, India, Turkey yang mungkin selama ini juga temenan dengan Rusia, apalagi Turki ya.
China ini bagaimana ke depannya?
Kalau gerakan non blok kan sekarang kan ya karena tidak ada bloknya lagi bisa dikatakan tidak ada.
Ada semacam multi polaritas yang harus diciptakan supaya tidak hanya melulu kedua.
Rusia dan NATO ini. Benar.
Karena sebetulnya 2 atau 3 minggu yang lalu BRICS sudah melakukan summit juga.
Jadi Rusia, China, Brazil, India itu melakukan summit.
Cuma memang tidak terlalu kedengeran.
Nah ini bagaimana supaya gaungnya juga lebih.
Mereka sudah melakukan dan itu membuktikan bahwa Rusia sebetulnya banyak supportersnya juga.
Dan negara-negara, kalau kita lihat negara-negara BRICS ini adalah negara-negara yang selama ini tidak puas dengan tata kelola dunia di bawah G7.
Ya kan, karena pasca Perang Dunia Kedua dengan Bretton Woods System dan Bretton Woods Institution, World Bank, IMF, segala, G7 sudah menguasai tata kelola dunia dan banyak sekali negara merasa dirugikan.
Termasuk Indonesia to some extent, iya. Dan banyak sekali negara berkembang.
Kalau welcome lah, cukup senang kalau ada blok lain atau ada fokus lain.
Kita menjadikan itu sebagai alternatif sebetulnya.
Karena tata kelola dunia sekarang pasti sesuai dengan keinginan pemenang perang.
Ya, dan musuhnya juga sekarang bukan Rusia. Kalau Rusia dianggap secara ekonomi tidak terlalu inilah.
China ini kan menjadi salah satu musuh yang dianggap musuh bebuyutan bagi khususnya bagi Amerika Serikat. Bagaimana memposisikan?
Sekali lagi ini adalah bagian dari global power shift.
Bahwa ternyata ada negara yang bisa berkembang dan maju dan mengejar ketertinggalannya.
Dan kebetulan negara itu negara memang negara tua dalam tanda kutip ya, kebudayaan dan sebagainya.
Dan punya potensi mengembangkan militernya juga.
Tentu saja China menakutkan bagi negara negara barat.
Tapi kalau kita lihat sejarahnya, China memang sudah menguasai dunia sejak 3.000 tahun yang lalu gitu.
Negara-negara Eropa ini kan baru setelah abad ke-16 Enlightenment period menguasai dunia.
Sebelumnya ya China, India, dan negara-negara Arab.
Jadi saya pikir kebangkitan Cina harus diterima sebagai suatu yang wajar gitu.
Memang di dalam dunia ini selalu ada naik dan turun negara-negara besar, major power naik dan turun.
Dan sekarang dengan Amerika juga harus menyadari bahwa ternyata kejayaannya tuh hegemoniknya sudah tersaingi oleh yang baru.
Saya pikir yang harus dilakukan Amerika dan negara-negara pemenang Perang Dunia Kedua adalah mengadjust kepentingan mereka.
Karena mereka tidak akan bisa menghalangi China untuk berkembang.
Nggak bisa, Cina nggak bisa ditahan.
Iya, dan G20 ini juga misalnya kalau taruhlah digembosi oleh negara-negara G.
Tapi China hadir, ini kan bisa menjadi suatu momentum juga untuk menunjukkan bahwa.
Itu yang sebetulnya menakutkan G7 juga.
Karena sekali lagi G20 dibangun untuk membantu mereka karena mereka tidak mampu lagi mendikte dunia sendiri.
Jadi kalau sampai itu tadi terjadi, yang kita sebenarnya nggak mengharapkan, jadi G7 minus.
G20 minus 7 ya. Jadi sebenarnya G7 ya nggak apa-apa.
Misalnya mereka mungkin hanya mengirim dari level level menteri atau ke bawahnya.
Tapi yang 13 negara yang lain.
Ini sebenarnya bisa membentuk suatu kekuatan yang jauh lebih berarti.
Nah itu yang saya bilang itu juga posisi tawar Presiden Jokowi ya.
Karena Anda datang atau tidak, G7 akan tetap summit.
Tapi menurut Anda melihat ini suasana seperti ini ya, perlu nggak Putin datang ke Indonesia?
Saya pikir perlu. Perlu.
Kalau saya dari sisi saya perlu, kenapa?
Harus ditunjukkan bahwa.
Ada kekuatan di luar G7 yang bisa meng-counter G7 gitu.
Tapi kekuatan itu harus bisa kita appease, kita rangkul.
Tapi bukan berarti kita berpihak kepada Rusia.
Karena memang Putin lah yang memulai perang ini di Ukraina.
Jadi sebaiknya sih Putin tetap hadir. Ya.
Dan untuk menunjukkan juga bahwa.
Dunia tadi left.
dan untuk menunjukkan juga bahwa
Oke, Prof, terima kasih, menarik sekali diskusi ini.
Mungkin dianggap jauh ya ke Ukraina dan ke Rusia.
Tapi ternyata relevansinya, dampaknya sangat sangat terasa.
Apalagi tahun ini kita Indonesia presidensi G20.
Jadi negara-negara ini akan datang berbondong-bondong ke Indonesia.
Kita harapkan menjadi momentum bagi Indonesia menunjukkan ya.
Kedewasaan dan kredibilitas diplomasinya.
Sekali lagi Prof Evi, terima kasih atas insightnya.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia com.
Dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa masih ada COVID di antara kita.
Jaga jarak, rajin cuci tangan, pakai masker, dan hindari kerumunan.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.